Bisa bawa Vino balik ke rumah, aku pasti akan kasih dia imbalan, Al. Apa pun yang pantas, bahkan lebih. Mil, seandainya nih ya, seandainya aku
Bisa nemuin Vino, kamu bakal ngasih aku apa? Apa pun yang kamu mau, Al. Aku janji, apa pun. Beneran nih. Ini janji cowok sejati. Kan tugas lu yang ngurusin bayi itu. Sekarang bayinya
Ah, mampus gue. Berarti yang ngambil bukan si Alia dong. Woi, anaknya mana? Oh, jangan-jangan anaknya... Iya, Al. Bayinya hilang. What? Hilang? Lu gila? Kenapa bisa hilang? Lu tuh bego banget sih. Hah? Tolol banget. Ya, bayinya kan udah gue taruh di kasur. Pas gue balik lagi, bayi itu udah nggak ada. Apa? Lu tinggal aja gitu bayinya.
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya

Ngerasa kayak ngenalin bayi ini ya? Aku juga sih, Kak. Waktu pertama kali ngeliat bayi ini tuh kayak ngerasa kenal gitu. Ya ampun, ternyata benar. Bayi ini bayinya Mita. Bentar, bentar. Berarti
sampai jumpa di video selanjutnya
Sih ngeliatin aku kayak gitu? Enggak apa-apa. Kakak cuman, aduh, kecapean aja, Nu. Oh, ya udah istirahat dong, Kak, kalau gitu. Iya, bentar lagi juga kakak istirahat. Ah, Nu, kakak mau coba gendong babynya dong. Pelan-pelan ya, Kak.
Segera ambil bayi ini. Tapi gimana caranya biar nggak dicurigain Wisnu ya? Bentar. Kak, kakak ngapain sih? Duh, kakak punya ide.
Banget. Mendingan kita ngumumin di acara TV tempat kakak kerja. Bisa lebih efektif kan? Bener juga sih, Kak. Ya udah deh, terserah kakak aja kalau gitu.
Bisa manfaatin Vino. Halo Al. Hai Mil, lagi di mana? Aku lagi jalan balik. Bayinya udah pulang ke rumah belum?
Kamu tau nggak? Sekarang tuh aku lagi kangen banget sama Vino.
Ya mungkin karena setiap hari dia ada di rumah ya.
Sekalinya dia hilang, ya kita terasa banget.
Ya, aku ngerti banget perasaan kamu, Mil.
Seandainya Al, ada orang yang bisa bawa Vino balik ke rumah.
Aku pasti akan kasih dia imbalan, Al.
Apa pun yang pantas, bahkan lebih.
Mil, seandainya nih ya,
Seandainya aku bisa nemuin Vino.
Kamu bakal ngasih aku apa?
Apa pun yang kamu mau, El.
Ini janji cowok sejati atau orang yang lagi frustasi?
Al, kamu tahu aku kan?
Aku orangnya nggak pernah ingkar janji kan?
Aku akan berusaha supaya Vino itu balik lagi ke rumah kamu.

Suara apa sih itu?
Itu suara apa ya?
Mana? Suara apa sih?
Itu ada suara kayak orang gedor-gedor tembok.
Harusnya tadi aku ikat aja tangannya.
Suara apa ya?
Oh, itu aku lagi pasang musik yang agak-agak ngebeat di kamar.
Nah, yang kamu dengar itu suara bassnya karena emang kenceng.
Kak, itu bukan suara musik.
Aku tahu gimana suara musik, gimana suara bass.
Itu suara orang gedor-gedor tembok.
Kok kakak nggak denger apa-apa ya?
Kuping kamu kali yang bermasalah.
Kakak mana tahu Mita ada di mana, di kamar juga nggak ada.
Tapi kakak tahu kan sejak kapan dia pergi?
Yang jelas Mita itu nggak akan pernah kembali ke rumah ini sebelum dia menemukan anaknya yang hilang.
Ya udahlah Kak, orang cuma nanya doang.
Kok jawabnya pakai sewot gitu sih?
Bayangin aja dong kamu pulang kerja langsung nyariin Mita.
Tanya kayak kondisi mama sama papa gimana.
Ah, ya udahlah.
Aku mau mandi dulu ya.
Kasian Vino, dia sendiri di sana.
Aku harus cari Vino.

Aku
Aku
Aku.

Aku
di bingung kurut lu kan makasih

Aku udah gak bisa jagain Vino.
Aku yang bersalah.